Game Plus Competition hadir kembali. Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus. Udah bisa kan caranya nyuci, Tut? Ya bisa lah, Moms. Gampang, tinggal kucek-kucek, jemur-jemur. Ya nggak boleh asal ngucek juga, Tut. Jadi kalau misalnya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cu, aduh, tangan Cece basah. Cek. Cut.
Apa? Kamu kok nggak kerja? Cucu teh udah dipecat. Kan kamu belum satu bulan kerja. Iya, katanya sih cucu dirumahkan dulu. Tapi cucu
Nggak boleh datang ke toko, berarti itu teh namanya dipecat. Kenapa, Cu? Lama bener sih, Doi. Kenapa sih?
Ceng, buru-buru amat.
Takut dimarahin mertua ya? Bawa motor kelamaan.
Tolong bilangin temennya ya, mulutnya jangan lemes gitu. Dadang bener. Makanya, Ceng, sama mertua itu harus
Jujur, jadi tidak mempersulit hidup kamu sendiri. Masa naik motor aja dibatasin? Emangnya kamu umur
Berapa? Doi, lama bener sih ketemu bu gurunya. Nah,
Bu gurunya Jeniper ngomongnya panjang. Saya bingung, pusing. Jeniper kenapa? Ya nggak.
Yuk, ah. Pulang aja yuk. Saya disuruh nikah sama gurunya Jennifer. Hah?
Gimana gimana ngomongnya? Saya disuruh nyari orang untuk ngerawat.
Jeniper, ngurus Jeniper di rumah.
Mimpi apa ya itu Bu Guru ketemu sama kamu Edo ya?
Itu artinya cari pembantu, bukan suruh menikah lagi.
Doi, sekarang kamu ke motor.
Dede ke pasar dulu ya.
Mak mau nitip, kamu ke pasar Cidahu aja, jangan ke Bogor.
Kalau gitu Dede berangkat sekarang ya.
Kalau lihat dia sedih begitu, nggak tega juga.
Udah bisa kan caranya nyuci tuh?
Gampang, tinggal kucek-kucek, jemur-jemur.
Ya nggak boleh asal ngucap juga, Tut.
Tangan Cece basah.
Kamu kok gak kerja?
Cucu teh udah dipecat.
Kan kamu belum satu bulan kerja.
Iya, katanya sih cucu dirumahkan dulu.
Tapi cucu nggak boleh datang ke toko, berarti itu namanya dipecat.
Tokonya sepi, Ce, nggak ada pembeli.
Duduk, duduk, duduk, Cuk.
Kamu di situ aja, terusin jemurnya.
Mau jadi agen lagi.
Buat apa kamu kerja kalau niatnya buat berhenti, cu?
Mendingan gak usah.
Buat kamu jadi agent itu mungkin main-main.
Tapi kalau buat Cece, itu pekerjaan penting.
Gak ada itu yang namanya hidup itu mudah.
Gak ada yang namanya hidup itu instan.
Hidup itu kayak orang mendaki gunung.
Tapi kamu tahu nggak kenapa semua orang pengen mendaki?
Karena begitu kamu sampai di puncak,
Kamu bisa melihat pemandangan yang indah sekali, Cu.
Kamu ngerti gak maksud Cece?
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ros.
Kita pagi-pagi datang kemari.
Tidak mengganggu kan, Ros?
Enggak, malah saya senang ada teman ngobrol.
Sebentar ya, saya buatin minuman.
Kalian udah sarapan?
Kalau gitu duduk aja dulu ya.
Makin hari kepala teh makin sakit aja ya.
Apalagi kalau ingat harus ngembaliin uang.
Kayaknya memang benar ini teh.
Harus periksa ke dokter.
Kamu bertengkar dengan Dedeh?
Si Dede mah anak baik.
Nggak pernah ngelawan orang tua.
Mikir apa atuh?
Apa keputusan saya benar?
Mau nikahin Dede sama Bagja.
Ya bener atuh.
Bagja pemuda yang baik.
Dia pasti bertanggung jawab.
Kalau Dedeh menikah dengan Bagja.
Pasti bahagia, Ros.
Cilok. Cilok. Lok lok.
Cilok. Lok, lok, cilok. Pak. Assalamualaikum, Kos. Waalaikumsalam. Sehat, Kos? Alhamdulillah. Nanti sore.
Rumah Bu Guru ya. Iya, Pak, ayo. Soalnya
Saya harus laporan, Kos, sama Pak.
Kades, sejauh mana?
Pengerjaan renovasi rumah bu guru.
Ini Pak, baru selesai.
Benerin genteng-genteng yang bocor. Oh ya.
Kamu jadi kerjasama dengan bank?
Coba kamu tanya sama Dokter Clara.
Dia itu kan pendidikannya tinggi.
Pasti dia tahu, Kos.
Udah, saya duluan ya, Kos ya.
Apa itu, Ros? Dulu pernah saya ninggalin.